Tongkat kayu dan batu jadi tanaman, bukan lautan.
Dari band kenamaan Koes Plus ini kiranya dapat menjadi inspirasi.
Bukan lautan, hanya kolam susu. Jika tongkat kayu dan batu saja bisa jadi tanaman, maka di dunia ini segala sesuatu dapat dilakukan. Kail dan jala cukup menghidupimu.
Siapa tak kenal destinasi wisata yang dijuluki Pulau Para Dewa ini?
Lokasi wisata dunia yang menjadi unggulan Indonesia mempunyai pesona yang belum banyak terjamah oleh masyarakat luas.
Inilah Pulau Serangan.
Berjarak 5 km di tenggara Kepulauan Bali dan masuk dalam wilayah Kota Denpasar.
Pulau ini memiliki cerita panjang terkait pengelolaan wilayah di Pulau Dewata ini.
Menjadi pulau kecil yang keberadaannya dikelilingi pantai.
Serangan di awal 90-an menjadi sasaran pertama reklamasi wilayah darat untuk merombak lanskapnya menjadi objek wisata.
Namun sayang, harapan itu pupus ketika pengerukan lahan sudah berjalan selama 3 tahun.
Proyek mangkrak karena pergantian kepemimpinan di era reformasi.
Wilayah Serangan pun seperti tak lagi dapat diselamatkan lanskap orisinalnya.
Di Pulau Indah yang terbentang sekitar 3 km di selatan Denpasar.
I Wayan Patut dikenal sebagai pelopor pemulihan ekosistem yang dahulu rusak akibat reklamasi.
Misinya sederhana, membangun stigma positif Pulau Serangan dan nelayannya.
Yang dahulu dikenal sebagai perusak ekosistem demi pundi-pundi uang.
Mimpinya membuat tempat wisata, memutar roda perputaran ekonomi, dan tentunya melestarikan ekosistem.
Laki-laki kelahiran Denpasar 6 Juni 1971 ini tumbuh dan besar di Pulau Serangan.
Wato tumbuh dari keluarga sederhana yang menjunjung tinggi perjuangan dalam mendapatkan sesuatu.
Dengan latar belakang sekolah kejuruan, Fatut justru mendapati dirinya terpanggil untuk mengabdi.

Sehari-hari ia bekerja sebagai nelayan dan penggiat kegiatan kepemudaan di Serangan.
Inisiatif Patut akan konservasi lingkungan dimulai dari rasa prihatinnya terhadap kondisi Pulau Serangan pasca mangkraknya proyek reklamasi.
Reklamasi ini tidak hanya mengubah kontur ekologis Pulau Serangan, namun juga nyaris melenyapkan ekosistem bawah.

dampaknya hasil tangkapan seperti ikan dan hewan laut lain yang menjadi sumber ekonomi dan gunakan ekonomi
Yang menjadi sumber ekonomi nelayan Pulau Serangan ikut lenyap.
Warga kemudian beralih ke pencongkelan terumbu karang untuk bertahan hidup.
Patut pun tak tinggal diam melihat kerusakan yang semakin tidak terkendali.
Ia kemudian memulai dari hal yang sederhana.
Berawal dari melihat anak-anak Pulau Serangan yang mengikuti kegiatan les tambahan sepulang sekolah.
Ia kemudian membuat program pembelajaran bagi para pelajar di tempat tinggalnya di Banjar Kaja, Desa Serangan.
Materi yang ia ajarkan berupa materi tentang cara menanam terumbu karang.
Saya tidak pernah mengajak, gitu. Saya tidak pernah melarang gitu.
Saya melakukan dengan anak-anak awalnya kan, saya lakukan anak-anak.
Beli Patut mau ikut, ayo saya ajak gitu.
Karena dia ikut kita ajak gitu.
Lakukan. Akhirnya nah, anak-anaknya tertarik gitu. Dengan adanya terumbu karang, ikan semakin banyak datang.
Saya kan kebetulan waktu itu dibantu juga sama teman-teman di Yayasan Bahtera Nusantara namanya untuk dokumentasinya.
Saya foto gitu, kita bawa ke darat, setelah ini hasilnya kita perlihatkan.
Akhirnya kepikiran anak-anaknya, di mana kita taruh nanti.
Kita taruh di mana bapaknya mau mencongkel batu karang, kita taruh di sana.
Gitu.
Kepikiran nggak mungkin kan orang tuanya mencongkel itu karena itu milik anaknya gitu.
Nah, strategi-strategi itu kita bangun gitu.
Ketika strateginya membuahkan hasil, pada 2003, Patut kemudian memberanikan diri membentuk komunitas yang ia namakan Komunitas Karya Segara.
Sebagian besar anggota komunitas ini adalah nelayan-nelayan teman seperjuangannya.
Bersama komunitas Karya Segara yang anggotanya berjumlah 48 orang saat itu, Patut.
Kemudian menelurkan ide-ide baru.
Bukan hanya mendatangkan pundi-pundi uang untuk anggotanya.
Namun juga untuk memperbaiki ekosistem laut yang sempat rusak.
Terumbu karang asuh, inovasi pembuatan media tanam terumbu karang atau reef ball.
Hingga perkembangbiakan silang spesies kuda laut adalah beberapa dari sekian banyak program yang dibuat oleh Patut bersama Karya Segara.
Ya, sekarang kita menuju mencari bibit.
Iya. Saya duluan.
Memasuki tahun 2017, Karya Segara yang entitasnya sebagai komunitas terhenti karena hilangnya sosok pemimpin dan kurangnya budaya struktur organisasi di dalamnya.
Namun, semangat Patut bersama sahabatnya terus melaju.
Bersama dengan lebih kurang 9 orang yang tergabung dalam komunitas pencinta lingkungan baru binaan Patut.
Ia melakukan kegiatan rutin mingguan yang salah satunya adalah pencarian bibit mangrove.
Dengan alat alat yang sederhana, Patut kemudian berkelana.
Sudah rutin memang beli.
Kalau kita lakukan dari tahun 2013 sudah rutin.
Tidak hanya di sekitar kawasan mangrove Tahura Ngurah Rai di sini, termasuk di kawasan Pulau Serangan juga ada.
Cuma jenisnya beda.
Kalau di sini kebanyakan dia jenis Mucronata sama Sonneratia gitu.
Kalau yang di Serangan itu.
Spesiesnya itu jenisnya Bruguiera.
Nah, kita nanti mau tanam yang lebih banyak jenis Rhizophora mucronata ini.
Akan kita tanam di mana nih, Beli? Kita bawa nanti akan kita tanam.
Nanti kita akan kembangkan di Seranga.
Nah, nanti setelah dia tumbuh, nanti kita akan tanam nanti bersama-sama baik dengan masyarakat, dengan perusahaan, termasuk kepada pihak-pihak yang merasa peduli terhadap.
Sekarang kita nyari bibit mangrove-nya di sekitar sana.
Dalam mengumpulkan bibit mangrove, Patut dan kawan-kawan tak asal ambil.
Patut memilih bibit yang warnanya masih hijau kecoklatan dan batangnya tidak lunak yang artinya tidak mudah busuk.
Jenis mangrove pun beragam.
Namun yang biasa ditemukan di sekitar pesisir pantai Serangan adalah jenis Rhizophora mucronata.
Jenis ini berguna untuk melindungi hilir pantai dari abrasi.
Tak kurang dari dua karung bibit mereka kumpulkan setiap minggunya.
Sesampainya di pesisir, bibit mangrove tersebut kemudian dibawa untuk dipersiapkan penanamannya.
Sebelum menanam, akan dipersiapkan dulu pagar dari bilah bambu guna melindungi tanaman mangrove ketika air laut sedang pasang.
Setelah ruas-ruas bambu siap, Patut dan kawan-kawan akan lanjut menuju ke lokasi tempat penanaman mangrove.
Berbekal alat sederhana, jaring-jaring panjang, bambu serta plastik polybag, instalasi penanaman siap dibangun.
Sepanjang siang hingga menjelang matahari terbenam, Patut dan kawan-kawan berbagi tugas.
Ada yang membuat instalasi pagar, pengaitkan jaring,
Ada pula yang satu persatu meletakkan bibit mangrove ke plastik.

Penyolan jenaka dan obrolan santai membuat pekerjaan terasa ringan.
Kalau kita merusakkan, yang hidup cuma kita.
Tapi generasi yang mendatang nggak akan bisa berbuat. Gitu.
Akan menjadi beban seperti sekarang gitu. Nah,
Kalau saya melestarikan, menanam, memperbaiki gitu, memulihkan lagi citra Pulau Serangan, yang menikmati siapa?
Bibit tanaman khusus.
Seperti bengkoang serangan ini.
Berukuran lebih kecil dari biasanya.
Bengkoang serangan hanya berukuran sebesar bola pingpong.
Dengan kulit yang mudah dikupas layaknya kulit jeruk.
Penanaman bibit-bibit tanaman ini bukannya tanpa tujuan.
Tepat di depan lokasi tempat Patut bekerja.
Rencana pembuatan kawasan ekowisata Serangan sedang dirumuskan.
Bila terwujud, tanaman-tanaman ini nantinya akan meramaikan ekosistem darat.
Yang semuanya lahir dari tangan seorang Wayan Patut.
Harapannya, mewujudkan konsep ekowisata berbasis konservasi.
Dulu awalnya Patut belum dan mungkin masyarakat umum ya belum bisa merasakan.
Bukti bahwa konservasi atau perlindungan terumbu karang ini bisa menghasilkan ekonomi buat mereka.
Tapi sekarang kalau mau dilihat di area wisata yang fokus yang di Serangan.
Itu aktivitas dari penanaman terumbu karang, kemudian pelepasan kuda laut.
Itu benar-benar bisa menghasilkan pendapatan buat masyarakatnya sendiri.
Ekowisata adalah misi terpenting yang dimiliki Wayan Patut untuk Pulau Serangan.
Selain bersama perusahaan tempat ia bekerja.
Patut juga berusaha menggaungkan misi tersebut di lokasi wisata Green Island.
Pantai Serangan.
Ada berbagai ide atraksi wisata yang telah ia lahirkan bersama Green Island.
Mulai dari pelepasan kuda laut hingga penanaman terumbu karang.
Tak jarang pula tradisi upacara atau yang biasa disebut upekara dilaksanakan.
Agar aktivitas rekreasi yang berjalan di Green Island selalu berjalan lancar.
Nah, sejarahnya kenapa kita ada?
Itu dulu sebenarnya inisiatornya adalah Pak Wayan Patut.
Beliau yang pertama kali melakukan program penanaman terumbu karang.
Berkenalan dengan kami tahun 2008.
Jadi dulu awalnya Pak Wayan Patut ini mencoba menawarkan.
Karena Bali adalah dunia pariwisata.
Mencoba menawarkan kenapa nggak mengajak wisatawan yang datang ke Bali.
Juga ikut terlibat dalam program penanaman terumbu karang ini.
Awal mula penggunaan medium transplantasi terumbu karang muncul berkat ide Patut.
Bahannya pun sederhana saja.
Terdiri dari campuran semen, bahan emulsi, dan styrofoam.
Setelah dicampur, bahan tersebut kemudian dicetak dan dibuat lubang di tengahnya.
Lubang inilah yang akan menjadi slot untuk menancapkan terumbu karang asli.
Agar dapat berdiri kokoh dan tumbuh sempurna di bawah laut.
Wisatawan dapat ikut berpartisipasi dengan menancapkan namanya ke terumbu karang buatannya.
Terumbu karang yang telah siap selanjutnya dibawa ke lokasi penanaman.
Untuk pemula, siang hingga pukul 3 sore adalah saat yang tepat untuk snorkeling menanam terumbu karang.
Karena arus pantai sedang menuju surut dan ombaknya terbilang tidak ekstrim.
Menggunakan kapal cepat.
Rombongan berangkat ke lokasi penanaman yang berjarak sekitar 1 km dari Green Island.
Di sana, Reef Ball telah terisi dengan banyak terumbu karang hasil kreasi wisatawan yang menikmati program ini.
Dengan ragam terumbu karang ini, ekosistem laut termasuk jumlah ikan yang menjadi tangkapan para nelayan berangsur pulih.
Contoh aja pada saat saya melakukan aja, itu nilainya banyak gitu, yang datang gini-gini.
Ya mungkin bagi mereka yang kepingin melihat nilainya lebih.

ya mungkin bagi mereka yang kepingin melihat nilainya lebih ya mungkin mereka berhasil mencari ikan yang lebih besar
Tapi yang kita pikirkan adalah kalau kita mau contoh anggaplah, kalau kita mencongkel gitu.
Kalau kita merusakkan, yang hidup cuma kita. Ya. Tapi generasi yang mendatang nggak akan bisa berbuat. Gitu.
Akan menjadi beban seperti sekarang gitu.
Nah, kalau saya melestarikan, menanam, memperbaiki gitu, memulihkan lagi citra Pulau Serangan, yang menikmati siapa?
yang menikmati siapa
Atut juga dikenal aktif bergabung dalam proyek perlindungan satwa laut. Penyu salah satunya.
Penyu yang ada di Pulau Serangan kebanyakan berasal dari spesies Chelonia midas atau penyu hijau.
Di Bali, penyu sendiri dikenal sebagai hewan yang bernilai tinggi karena kelangkaannya dan proses bertelurnya yang harus dilalui dengan pengawasan cermat.
Bersama Yayasan Pelestari Penyu Serangan, patut rutin menyelamatkan telur maupun anak penyu, baik di wilayah pesisir Serangan maupun seputar wilayah Denpasar.
Yayasan berperan sebagai tempat transit bagi proses reproduksi penyu sebelum akhirnya dilepas liarkan ke laut.
Sejalan dengan patut, yayasan ini juga mengutamakan konservasi lingkungan sebagai misinya.
Kita di Yayasan Penyu berkolaborasi.
tidak bukan dari lelah yang kita lakukan

tidak bukan dari lelah yang kita lakukan
Adalah untuk memiliki konsep satu prinsip, yaitu lebih baik kita memelihara lingkungan daripada menjaga satuannya.
Kenapa harus seperti itu?
Ketika lingkungan itu lestari, ketika lingkungan itu terjaga, maka populasi habitat ataupun satwa yang ada itu akan semakin berkembang.

Bekerja sama dengan Balai Konservasi Sumber Daya Alam Provinsi Bali, yayasan ini pun dipercaya untuk mengembangbiakan.
keberadaan penyu sangatlah penting khususnya bagi masyarakat bali karena penyu telah menjadi bagian dari berbagai ritual adat di bali atau biasa dikenal dengan upekar tingkat utama
Sangatlah penting, khususnya bagi masyarakat Bali, karena penyu telah menjadi bagian dari berbagai ritual adat di Bali, atau biasa dikenal dengan upakara tingkat utama.
Penyu digunakan sebagai perlambang kekuatan bumi dan alamnya sebagai pendamping hidup manusia.
Yayasan yang dikelola bersama Patut ini tidak menerapkan tarif tertentu dalam bentuk tiket.
Pengunjung dapat memberi donasi untuk turut membantu pelestarian penyu di yayasan.

Bersama Patut, pola pikir masyarakat dalam menangkap satwa untuk keuntungan sepihak perlahan diubah.
Kalau menurut saya Pak Pater itu adalah seorang hero man.
Beliau pelaku apa namanya pelaku yang konsen terhadap lingkungan itu sendiri.
हाँ।
Beliau begitu cepat merubah mindset bahwa.
Masyarakat yang memiliki kebiasaan untuk membantai penyu.
Untuk tidak melestarikan ataupun tidak menjaga alam itu.
Mereka dibuat sama Pak Patut lupa jadinya.
Sehingga apa yang menjadi keinginannya Pak Patut nyambung dengan pihak masyarakat.
Saya pernah istri.

Mengajukan program.

Dan itu sering gitu. Ini kalau kita cari uang mau nanam ini, masyarakat aja belum.
Kompak gitu. Nah, mereka strategi yang dibangun itu tidak memahami, gitu, tidak memahami pola karakter.
Masyarakat Serangan gitu. Masyarakat Serangan akan tertarik, akan terlibat bila melihat nilai ekonomi.
Berawal dari menjadi tokoh penggerak kegiatan kepemudaan di Pulau Serangan, membuat perjalanan.
Wayan Patut memiliki banyak cerita menarik. Susah, senang, ia lalui sambil mengajak kawan sesama.
Nelayan, anak-anak maupun remaja yang ada di sana untuk dapat mengubah nasib ke arah yang lebih baik.
Made Andi salah satunya. Pemuda yang diajak ikut dalam kegiatan patut sejak 2008 itu.
Bahkan awalnya tidak berminat mendalami dunia konservasi lingkungan.
Made Andi sendiri saat ini telah bekerja sebagai instruktur olahraga air di Nusa Dua, Bali. Sehari-hari.
Ia membantu wisatawan yang berkunjung dan memandu berbagai macam kegiatan rekreasi bawah laut.
Seperti diving, snorkeling, maupun sea walking. Ia mengungkapkan keseriusan akan minatnya pada
Diving tidak akan terwujud tanpa kegigihan Patut.
Untuk membantunya mendapatkan sertifikasi sebagai instruktur. Yang satu skill bertambah itu untuk
Untuk terumbu karangnya itu yang luar biasa, nambah skill. Dulu saya nggak tahu, jadinya sekarang tahu lah.
Tentang terumbu karang. Dan dulunya saya hanya pengerusak lah istilahnya, cuek dengan terumbu.
Karang ah nggak peduli. Dan sekarang, kalau sekarang udah kasihan, kasihan terumbu karangnya digituin.
Itu manfaat dan untuk apalagi saya dikasih sertifikat juga, diberi sama dia sertifikat.
Dicariin. Makanya ya bersyukurlah saya kenal sama dia itu. Saya anggap dia itu guru saya, pahlawan.
Lah untuk menurut saya secara pribadi dia, saya anggap dia pahlawan luar biasa. Bukan untuk
Ini ilmunya bukan untuk dia aja, sebenarnya untuk berbagi untuk masyarakat. Kalau masyarakat.
Itu mengerti. Itu track recordnya yang saya lihat untuk Pak Patut. Di lokasi kerjanya, Made.
Andi juga sering mengajak Patut berkolaborasi dari segi penanaman terumbu karang sebagai
Daya tarik wisatawan. Madandi hanyalah salah satu dari banyak teman Patut yang sudah menganggapnya.
Seperti keluarga karena kepeduliannya. Seorang I Wayan Patut lain di masyarakat, lain pula di rumah. Di lingkungan sekitarnya boleh jadi.
Ia adalah seorang sosok pemimpin yang pandai menelurkan ide dan melontarkan solusi dalam suatu
Masalah. Orangnya semangat, tekad, pokoknya apa yang diinginkan harus tercapai, apalagi untuk lingkungan.
Di lingkungannya, ke waktu itu kan lingkungan di Serangan kan nggak terlalu bagus seperti ini.
Nuaryani juga menggambarkan Patut sebagai sosok yang romantis walau terlihat acuh tak.
Acuh dalam kesehariannya. Patut tinggal di rumah sederhana di daerah Tukad Semanik, Serangan bersama.
Istri, ibu, dan ketiga anaknya. Pertama kali ini cuma waktu apa namanya itu terumbu karang yang ditanam.
Isi nama itu loh, yang isi nama itu ditaruh di bawah laut itu. Terus itu waktu pacaran sih, waktu.
Kita pacaran gitu. Terus dia nyari nama saya. Oh, itu, oh ternyata dia nanya namamu siapa gitu. Nama saya.
Ini Nuri, kok nggak ada sih nama kamu yang tertanam di sana? Itu sih kenang-kenangannya. Sehari-hari.
Ia sering mengajak anaknya bermain atau ikut melihat kegiatan.
Yang berkaitan dengan konservasi lingkungan. Patut berpikir dengan cara itu, ia dapat mengajarkan.
Anaknya untuk mencintai lingkungan tempat mereka hidup sejak dini. Kegigihan Wayan Patut dalam
Menunaikan baktinya untuk tempat ia tumbuh dan berkembang, kemudian mendapat apresiasi.
Berbagai penghargaan pun ia dapatkan. Salah satunya adalah penghargaan Kalpataru sebagai
Pada 2011 yang ia peroleh dari Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono. Di kesempatan lain, Patut
Juga berkesempatan memberikan pelatihan dan seminar penanaman terumbu karang baik di desa.
Hingga ke mancanegara seperti di Okinawa, Jepang. Harapan Patut tak jauh dari keinginan terlibatnya.
Masyarakat dalam pembangunan yang berkelanjutan.
Wareg tanpa nada.
Atau yang berarti kenyang tanpa makan. Itulah perumpamaan yang senantiasa diingat Patut.
Perumpamaan ini mengandung arti bahwa.
Kepuasan datang tidak selalu dari hal fisik yang tampak di depan mata. Namun
Bisa juga datang dari mengerjakan sesuatu yang bisa membawa dampak baik bagi.
Sekitar. Orang yang bisa maju, orang yang akan bisa sukses adalah orang yang banyak.
Kekayaan oleh.
yang katakanlah diberi kekayaan oleh pencipta
Juga kita harus bercermin kepada diri kita sendiri.
Kita tidak harus misalnya dapat satu, dihabiskan satu.
Nah, mestinya sekarang kita harus banyak memberi.
Melihat bahwa cobalah kita sedikit sejenak saja.
Merenung kepada diri sendiri.
Apa sih yang sudah alam ini berikan untuk kita?
Sampai kita bisa seperti sekarang.
Apa sih yang mampu kita lakukan?
Yang sudah kita berikan buat alam ini.
Saya yakin, karena alam itu ketika kita bisa memberi sekali aja.
Maka alam itu akan memberi 1000 kali.
Kita memang mudah mengambil apa yang ada di bumi.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup saat ini.
Namun dari Wayan Patut kita belajar.
Bahwa apa yang ditanam saat ini.
Akan dituai generasi mendatang.
Datang.
Dengan menjaga dan melestarikan kekayaan alam yang dimiliki saat ini.
Manfaatnya akan terasa untuk anak cucu nanti.